Harga telur ayam di kisaran Rp15.000 hingga Rp16.000 per kilogram membuat para peternak di Kudus mengeluh.
Sebab harga normal telur biasanya di kisaran Rp20.000 hingga Rp23.000 per kilogram.
Salah satu peternak, Guntur Bayu, Rabu siang mengungkapkan anjloknya harga telur terjadi secara berangsur sejak 6 bulan terakhir.
Selama ini untuk bertahan, peternak memilih mengurangi biaya produksi dengan mengurangi pakan pabrikan dan mengganti dengan pakan lokal.
Namun hal ini berdampak pada produktivitas telur yang dihasilkan.
Jika harga telur tak kunjung naik, peternak terancam merugi dan menutup usaha.
Mengingat harga pakan pabrikan terus mengalami kenaikan dari harga Rp305.000 per karung 50 kg, kini menjadi Rp320.000 per karungnya.
Harga telur yang terus mengalami penurunan sejak 2 pekan terakhir mulai dirasakan dampaknya oleh para peternak ayam petelur di Kabupaten Pangandaran, Jawa Barat.
Penurunan harga hingga 40% ini tidak menutup.
Ongkos produksi terutama untuk biaya pakan.
Harga telur yang anjlok membuat nilai omset turun drastis hingga 50%.
Biasanya peternak meraih omset hingga 15 juta per bulan, kini hanya sekitar 10 juta per bulan.
Telur cukup anjlok dari yang tadinya 25.000 menjadi 19.000.
Dari mulai kapan?
Udah ada satu bulan yang lalu.
Turunnya harga telur tidak sebanding dengan harga pakan yang terus melambung dari harga Rp4.700 per kilogram menjadi
Turunnya harga jual telur ayam di pasaran membuat sejumlah peternak ayam petelur di Pacitan, Jawa Timur harus memutar otak agar tidak semakin merugi.
Seperti yang dialami Supanji, sejak 3 bulan lalu ia harus memutar otak untuk menyeimbangkan pengeluaran pakan dengan penjualan hasil panen telurnya agar tetap untung.
Panji terpaksa menimbun sebagian besar telur hasil panennya sejak 2 bulan lalu.
Kami terpaksa telur kami kemungkinan hampir 8.
Kintal, 9 kintal yang belum terjual.
Karena kami tahan, kami tidak berani untuk menjual di bawah 16.000.
Kini Supanji dan peternak lainnya hanya bisa pasrah.
Mereka berharap kepada pemerintah agar harga telur sebagai bahan pokok bisa kembali stabil.
Tim Liputan CNN Indonesia.